Ya, tsunami tak hanya menghanyutkan hunian warga.
Namun juga meluluh lantahkan pembenihan udang.
Yang menjadi ujung tombak ekonomi ribuan orang.
Di pesisir Lampung Selatan.
Kini warga harus kehilangan sumber mata pencarian mereka.
Pembenihan udang di Desa Sukaraja Palas, Lampung Selatan ini.
Hancur lebur dihantam tsunami yang menerjang kawasan pesisir Selat Sunda.
Desember lalu.
Padahal sudah puluhan tahun budidaya pembenihan udang.
Menjadi tonggak ekonomi masyarakat pesisir Lampung Selatan.
Lebih dari 2.000 kepala keluarga menggantungkan hidup pada benih-benih udang.
Menurut Ketua Asosiasi Pembenih Udang Lampung Selatan,
Usaha benih udang dapat memproduksi 300 juta benih.
Senilai hampir 8 miliar rupiah.
Namun, kini dari 133 unit usaha.
Sebanyak 81 unit rusak parah dan tidak bisa lagi beroperasi.
bahkan satu ratus tiga puluh satu unit usaha
Juta benih udang yang siap panen hanyut bersama tsunami.
Unit usaha itu pemilik, karyawan, kemudian ada sopir, ada tukang packing.
Total sekitar 2.500 kepala keluarga yang menggantungkan hidupnya di pembenih udang ini.
Jadi posisi saat ini para karyawan ini kan rada trauma.
Jadi mereka ikut mengungsi.
Karena memang lokasi hatchery ini kan pas di bibir pantai.
Sehingga ini menjadi daerah target pertama ya yang menjadi korban.
Rata-rata karyawan sekarang dalam posisi mengungsi dan trauma.
Butuh biaya tidak sedikit untuk membangun kembali pembenihan udang ini.
Perbaikan satu unit saja bisa mencapai lebih dari 200 juta rupiah.
Secara total, nilai kerusakan pembenihan udang mencapai 16 miliar rupiah.
Rajabasa, Lampung Selatan.
Merasakan betul dampak tsunami pada usaha pembenihan udangnya.
Selama ini dia menggantungkan hidup pada pembenihan udang.
Kini usahanya hanyut tersapu tsunami.
Nama ini berpengaruh besar, Mbak.
Terhadap perekonomian kita dalam kebutuhan hidup layak, Mbak.
Terus terang posisi sekarang kita nggak ada kegiatan.
Jadi otomatis terlalu berat memikul beban walaupun anak dua.
Ada yang SMP dan ada yang SD.
Dan kegiatan sekarang nggak ada, Mbak. Kita fokus di pembenuran.
Udah itu kami juga bingung mau ke mana ini, apa yang kita bisa hasilkan.
Yang bisa menghasilkan materi.
Yang buat kelanjutan ke depannya, Mbak.
Budidaya laut telah menjadi sumber mata pencaharian utama warga.
Di kawasan pesisir pantai Lampung Selatan.
Entah sampai kapan warga kembali mendapatkan pekerjaan.